Meski Pekan Raya Jakarta selalu ramai didatangi pengunjung,
Namun belum tentu mendatangkan rezeki yang sama bagi para pedagang kerak telur.
Para pedagang kerak telur yang berjualan di luar area Pekan Raya Jakarta tidak banyak diminati pembeli.
Meski menjual kerak telur dengan harga yang lebih murah,
Para pedagang yang berada di luar area sepi pembeli.
Dalam sehari, biasanya hanya 30 kerak telur yang terjual.
Kalau sepi mah pasti di luar lah.
Kalau di dalam kan banyak orang.
Kalau di sini mah cuma lewat doang kan.
Kebanyakan pedagang kerak telur yang menjajakan dagangannya di luar area.
Tidak mampu membayar uang sewa yang dipatok seharga 5,5 juta rupiah.
Meski tetap membayar, uang setoran pada ormas untuk berjualan di luar area PRJ jauh lebih murah.
Bedanya kalau di dalam bayarnya mahal, kalau di luar cuman.
Hal yang berbeda dirasakan oleh Ayu yang berdagang kerak telur di area dalam PRJ.
Meski harga dagangannya lebih mahal dari pedagang kerak telur yang ada di luar area.
Ayung mampu menjual jauh lebih banyak daripada teman-temannya yang menjual di luar area.
Sehari kalau Sabtu Minggu ya 200 telur habis, Bang.
Menurut Dewi, salah satu pengunjung yang datang jauh-jauh dari Gorontalo.
Seharusnya semua pedagang kerak telur diakomodir oleh panitia.
Mengingat kerak telur adalah makanan khas Jakarta yang kerap menjadi incaran setiap PRJ digelar.
Sebenarnya inilah peran pemerintah daerah, bagaimana memberikan peluang bukan hanya dalam bentuk seperti ini.
Tetapi memberikan satu ruang-ruang tertentu.
Jadi bagaimana mereka juga bisa terakomodir terhadap penjualan-penjualan yang bisa dinikmati oleh pihak pendatang.
Diharapkan ke depannya semakin dibuka kesempatan yang adil bagi para pedagang kerak telur yang menjajakan kuliner khas Jakarta.
Di acara yang merayakan ulang tahun ibu kota. Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.